Saudara, tim SAR gabungan kembali menemukan potongan tubuh korban banjir lahar hujan Marapi.
Di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Dengan temuan ini, total sudah 33 korban yang berhasil ditemukan tim gabungan.
Dengan menggunakan gergaji mesin, tim SAR gabungan mengevakuasi korban ke-30.
Banjir lahar hujan Gunung Marapi pada Minggu sore.
Selain tertimbun dalam lumpur yang telah mengeras, tubuh korban juga terhimpit gelondongan kayu besar.
Saat dievakuasi, petugas hanya menemukan tulang belulang dan sebagian potongan daging.
Yang kemudian langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Hanafiah Batu Sangkar untuk keperluan identifikasi.
Dengan temuan ini, total sudah 33 korban berhasil ditemukan oleh tim SAR gabungan.
Sementara 9 orang lainnya masih dinyatakan hilang dan dalam pencarian.
Sampai di sana ditemukanlah tulang belulang dan daging itu, kami yakinkan itu bahasanya itu daging manusia.
Terus kami gali, kami temukanlah berapa bagian tulang dan daging serta kulit yang sudah di lumpur yang menempel pada daging-daging tersebut.
Rencana untuk hari ke depannya besok kami akan bergerak lagi di situ.
Diperkirakan adalah tanda yang kami curigakan lebih kurang dari sektor yang kami cari tadi sekitar 100 sampai 200 meter ke depannya.